Hingga Senin siang, pelaksanaan PTM terbatas di SD Negeri Bendungan memasuki pekan kedua.
Menurut pihak sekolah, para siswa antusias mengikuti PTM.
Mereka hanya mengeluh kurang jelas mendengar saat guru mengajar karena memakai pelindung wajah.
Siswa juga disiplin menjalankan protokol kesehatan.
Pihak sekolah juga tidak mendapat laporan adanya siswa yang sakit setelah sepekan mengikuti PTM.
Tapi diakui pihak sekolah hingga kini masih ada orang tua siswa yang menolak PTM.
Penolakan PTM juga terjadi di SD Negeri Wonotingal, Semarang.
Pihak sekolah berharap semua siswa ikut PTM karena siswa perlu bersosialisasi dengan teman dan guru di sekolah.
Ya, begitu banyak yang menolak, bahkan lebih besar yang lebih setuju kalau anak-anaknya itu.
Ketika ditanya pun, ketika di kelas pun ditanya, anak-anak senang untuk mengikuti tatap muka, senang.
Kepala Dinas Pendidikan Kota Semarang Gunawan Saptogiri mengatakan,
Berdasarkan evaluasi, PTM pekan pertama berjalan lancar.
Gunawan mengakui masih ada orang tua yang masih menolak PTM di pekan kedua.
Jumlahnya hanya 5% di sekolah negeri dan 10% di sekolah swasta.
Dari tingkat SD hingga SMA, orang tua beralasan takut anaknya terpapar COVID-19 karena belum divaksin.
Pihaknya kini terus melakukan percepatan vaksin kepada pelajar.
Ini sekarang genjot vaksin dan kita paralel.
Bahkan setiap hari ini ada sekitar 10-15 tempat untuk vaksin.
Kalau ini bisa kayak begini terus, saya rasa tidak sampai akhir September semua peserta didik di atas 12.
Tahun ke atas, baik negeri maupun swasta bisa tervaksin semua.
PTM di Semarang digelar di 482 sekolah sejak pekan lalu.
Jumlah siswa di Semarang sebanyak 156 ribu orang.